Di sisi lain, Presiden Joko Widodo mengungkapkan kekecewaannya.
Setelah FIFA membatalkan Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 tahun 2000.
Dan meski demikian, Jokowi mengimbau agar masyarakat Indonesia
Menghormati keputusan FIFA tersebut dan meminta masyarakat tidak saling menyalahkan satu sama lain.
Jokowi mengatakan hal ini menjadi pembelajaran berharga bangsa.
Tadi malam saya telah mendapatkan laporan dari Ketua Umum PSSI.
Bahwa FIFA telah memutuskan membatalkan Piala Dunia U20 di Indonesia.
Tentunya kita harus menghormati keputusan tersebut.
Saya tahu keputusan ini membuat banyak masyarakat kecewa.
Saya pun sama, juga merasakan hal itu, kecewa dan sedih.
Tapi jangan menghabiskan energi untuk saling menyalahkan satu sama lain.
Dan sebagai bangsa yang besar, kita harus melihat ke depan, jangan melihat ke belakang.
Jadikan hal ini sebagai pembelajaran berharga bagi kita semuanya.
Bagi persepakbolaan nasional Indonesia.
Dan saya telah meminta Ketua Umum PSSI.
Bapak Erick Thohir untuk terus berupaya semaksimal mungkin.
Agar sepak bola Indonesia tidak terkena sanksi.
Termasuk kesempatan untuk menjadi tuan rumah event-event internasional lainnya.